Hakim Konstitusi Arief Hidayat juga menyinggung dalil pemohon mencakup pelanggaran kode etik di MK dan KPU hingga cawe-cawe presiden.
Hakim Arief mengungkap MK merasa tak elok memanggil Presiden Jokowi yang juga simbol negara. Hingga MK memanggil empat menteri yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Nah, yang terutama mendapat perhatian yang sangat luas dan kemudian didalilkan oleh pemohon itu cawe-cawenya kepala negara.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga apa ya, kita memanggil kepala negara, Presiden Republik Indonesia.
Kelihatannya kan kurang elok. Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi oleh semua stakeholder, maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Hakim Saldi Isra menanyakan sumber dana bansos yang dipakai Jokowi dalam serangkaian kunjungan ke daerah.
Anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari Presiden Joko Widodo bukan berasal dari anggaran perlindungan sosial.
Melainkan dari dana operasional presiden.
Kami harus menanyakan, apa sih kira-kira yang jadi pertimbangan presiden memilih misalnya ke Jawa Tengah itu lebih banyak kunjungannya dibandingkan ke tempat lain.
Kira-kira ini alokasi dana yang dibawa untuk kunjungan-kunjungan presiden.
Pak Menko dan Ibu Menteri, ini satu.
Telah disampaikan oleh Bapak Menko tadi bahwa bantuan kemasyarakatan dari Presiden bukan merupakan bagian dari Perlinsos.
Anggaran untuk kunjungan presiden dan anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Berasal dari dana operasional.

Kegiatan yang bisa dicakup di dalam dana kemasyarakatan oleh presiden dan wakil presiden dalam hal ini adalah.
Kegiatan keagamaan, pendidikan, sosial, ekonomi, kebudayaan, kepemudaan, pemberdayaan perempuan.
Lain atas perintah presiden atau wakil presiden.
Dan bantuan ini bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.